Inilah detik-detik hujan disertai angin kencang.
Yang menerjang Desa Jaya Sampurna, Bekasi, Jawa Barat.
Pada Jumat petang 16 Oktober.
Dalam video yang direkam warga,
Tampak angin kencang merusak atap bangunan rumah.
Akibat kejadian tersebut,
Belasan rumah rusak parah.
Dan satu rumah semi permanen ambruk.
Bahkan pemilik rumah terluka di bagian lengan.
Akibat tertimpa atap bangunan.
Terjangan angin kencang disertai hujan deras ini.
Tahu nih nggak ngerasa.
Lagi berdiri di sini, Pak.
Terus saya nggak begini aja nggak bisa itu.
Lagi itu hujan.
Iya hujan, anginnya itu nggak kelihatan itu rumahnya.
Gelap gitu ya.
Terus rumahnya rubuh gitu.
Waduh, saya menunggu jalan nggak bisa.
Ini yang rubuh rumah siapa?
berapa orang waktu kalau di sini pak
Tigaan tuh sama bocah tuh. Sama Sama cucu tuh.
Rubuh semua, Mas.
Setelah peristiwa itu terjadi,
Warga menyingkirkan puing dan pohon yang roboh.
Sejumlah relawan pun mulai menyalurkan.
Bantuan bahan pokok bagi warga yang terkena dampak.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.